Kayaknya sama ibu nggak apa-apa.
Bu, siapa Tarjo?
Dia anak ibu yang sudah lama hilang.
Waktu itu, ibu menitipkan pada seorang ustazah.
Tapi sampai sekarang belum kembali.
Dan suami ibu sakit-sakit. Sadaqallahul azim. Sadaqallahul azim.
Akhirnya aku kembali ke kampung ini.
Biasanya orang-orang menyambutku.
Tapi kenapa sepertinya mereka ketakutan?
Apa yang kamu pakai ini?
Ampun, Pak. Ampun.
Ajaran siapa ini?
Kanjeng Sunan Kalijaga.
Berani-beraninya dia di kampung ini.
Bacaan Quranmu sekarang sudah bagus.
Itu semua berkat bimbingan Kanjeng Sunan.
Bukan karena aku.
Tapi karena Allah.
Subhanahu wa taala.
Telah memberikan hidayahnya.
Dia adalah orang yang paling kejam di kampung ini.
Kenapa rumah jadi seperti ini?
Udah menolong aku.
Yang penting kamu udah sembuh.
Kita takutin mereka.
Kok kamu nggak
Aku tahu kamu cuma pura-pura.
Tolong ibu ya nak Tole, suami ibu sakit parah di rumah.
Tolong ibu sekarang ya, Nak.
Kayaknya sama ibu nggak apa-apa.
Bu, siapa Tarjo?
Dia anak ibu yang sudah lama hilang.
Waktu itu, ibu menitipkan pada seorang ustazah.
Tapi sampai sekarang belum kembali.
Dan suami ibu sakit-sakitan terus kalau ingat Tarjo.
Memangnya siapa nama ustazah itu?
Namanya Ustazah Siti.
Itu kan nama Ibu Tola.
Minta dipunggung.
Dari punggung.
Akhirnya kamu kembali juga, nak.
Tidak bermaksud tidak percaya.
Apa kamu tidak lihat, Le?
Bapakmu bisa langsung bangun.
Setelah lihat kamu.
Kamu jangan pergi lagi, Jo.
Sepertinya mereka tidak bohong, Le.
Tola juga sayang sama Ustazah.
Ibu harus minum obat.
Jangankan beli obat.
Buat makan aja.
Biar Toli minta uang kepada Paman Adipati.
Orang tua kamu, Tole.
Insya Allah, Paman.
Mereka orang tua Tole.
Jadi paman, bolehkah Tole?
Meminjam uang untuk orang tua.
Berikan untuk orang tua kamu.
Terima kasih, Paman.
Terima kasih banyak.
Jadi Tole pamit dulu ya, Paman.
Menurut Ibu ada yang aneh kan?
Dan sebenarnya tadi.
Ibu ingin mengatakan pada Tulis supaya berhati-hati.
Mudah-mudahan Allah selalu melindungi Tolean.
Kanjeng Sunan harus hati-hati.
Ajaran apa yang kamu ikuti?
Sehingga kamu meninggalkan.
Maafkan aku, Pak.
Sekarang kamu pulang. Ikut Papa.
Aku minta maaf.
Aku tidak bisa.
Pasti orang ini yang membuat anakku jadi begini. La ikraha fid din.
Tidak ada paksaan dalam agama.